Kamu kan masih muda.
Abah butuhnya dua.
Eh, si Abah.
Minum dua sih nggak apa-apa, asal jangan sekolah aja, Bang.
Bisa bercanda juga kamu, Kemot. Gak nyangka.
Perasaan gak lucu, Bah.
Mondi mah masih ada.
Lagi. Bah, si Raya.
Kita masuk ke dalam lagi, Raya nungguin kita.
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
Syukur deh kalau udah sadar.
Gue ketitipan salam dari Babe sama anak-anak.
Katanya mereka nggak bisa nengok lo sekarang.
Takutnya lo masih mau istirahat.
Soalnya takutnya nanti pas mereka mau pulang dadakan.
Lo nya lagi istirahat gitu.
Udah kita salamin.
Sama kita sampein.
Syukur deh kalau gitu.
Duh, Abah ke mana ya?
Ulah keras-keras kok jangan abah.
Depan, di depan.
Kok Abah ngos-ngosan gitu sih?
Abah ke olahraga sama si Kemod.
Bentar lagi Abah ke sana.
Yaudah cepetan ya, Bah ya.
Eh, kabur deh budak.
Nyari siapa, Bah?
Masa nyari beurit?
Nih, Bah, buat Abah minum dulu.
Iyalah, capek tadi.
Wah, ngeunah pisan ya.
Buat cangkeng Abah.
Kamu kan masih muda.
Abah butuhnya dua.
Eh, si Abah.
Minum dua sih nggak apa-apa.
Asal jangan sekolah aja, Bang.
Bisa bercanda juga kamu, Kemot.
sepresen gak luar biasa
Gak lucu, Bah.
Mondi mah masih ada.
Kita masuk ke dalam lagi, Ray.
Dulu deh, Bah.

Sampah. Yuk, mari pulang. Cabut kita. Ye.
Kan gue udah makan.
Kalian makan aja dulu.
Oh, mendingan kita pulang aja ya.
Tapi makanannya kan udah dibeliin.
Atau kalian bawa pulang aja?
Nih, gak usah, beneran deh.
Takut gendut.
Biar aku anterin kamu dulu.
udah gak usah
udah gak usah
udah gak usah
udah gak usah
Oh.
Ҫук.
udah gak usah
udah gak usah
udah gak usah
udah gak usah
udah gak usah
Bareng Ian.
aku nanti aja pulang
Boy.
aku mau nungguin gue
Yaudah, kalau gitu kita pamit pulang duluan ya.
Om, Tante, kita pamit ya.
Iya. Hati-hati di jalan.
Kalau ada apa-apa kabarin gue ya.
Hati-hati di jalan ya.
Aduh. Permainan om.
Ih, Abah keringetan gini.
Oh, tadi main bal, Neng.
Jeung si Kemot bener teman?
Barudak, barudak sama anak-anak.
Perasaan di sini nggak ada lapangan ya?
Yaudah deh, Bah.
Yuk kita pulang.
Tolong kamu anterin Reva sama Cindy ya.
Soalnya kan aku udah pulang sama Abah.
Yaudah gak apa-apa.
Jaga jarak walaupun bukan pacar juga.

Aduh, gue pengen banget jenguk Boy.
Gue pengen tahu keadaannya.
Kalau gue ke rumah sakit untuk jenguk Boy.
Pasti.
Ada teman-temannya Boy.
Terus udah gitu ada temen-temennya Reva.
Dan mungkin aja Reva juga ada di sana.
Waktu itu aja gue hampir kepergok sama Haikal di rumah ini.
Itu kan bahaya banget.
Apalagi Boy sering banget ke rumahnya Reva.
Ntar kalau misalkan pas-pasan ketemuan, gue harus ngomong apa?
Kayaknya emang gue harus pindah dari rumah ini.
Itu sangat membahayakan kondisi gue.
Kalau gue gak mau tinggal di sini lagi ya?
Kalau gue mau pindah.
Gue harus berantem dulu sama Reva.
Nah, nanti ketika gue cari ribut.
tinggal di rumah
Gue udah gak betah tinggal di rumah ini lagi, Mas.
Aku udah gak betah sama Reva.
Ada Reva tuh aku bener-bener gak bisa, Mas.
Ah, tinggal bilang gitu aja.
Nah, gue yakin banget pasti Mas B ada di pihak gue.
Eh, panjang umur.
Baru aja diomongin anaknya udah pulang.
Ada anak natchkal nih.
Main ditinggal aja.
Lu gak sopan apa? Bagaimanapun gue ini adalah orang tua lo.
Udah gitu aja.
Lo mau apa sih sebenarnya?
Lo tau gak?
Gue udah belajar bela diri.
Gue udah belajar begini nih.
Itu tendangan yang paling top kata guru gue.
Udah gitu doang ngeliatin gue.
Wah, ternyata lo tuh pengecut ya.
Karena gue itu lebih jago daripada lo.
Jadi lo udah mulai-mulai takut-takut gitu sama gue.